Neduh di warung biaya.
Tony, Boris, Denny, ada kabar?
Gak ada kabar.
Ya udah, sini menyusul saya.
Enggak, terima kasih.
Saya mah sebetulnya.
Daripada duduk-duduk main gaple.
Lebih baik berdiri di terminal.
Kepanasan sambil teriak.
Kita lagi berusaha buat balik ke sana.
Tapi nggak dapat apa-apa.
Tapi bisa dapat uang buat dibawa pulang.
Ada balak satu.
Jangan curhat melulu.
Tasik, Tasik. Acara ulang tahunnya udah?
Tasik, Tasik, Tasik.
Yang ngawasin bete.
Neduh di warung biaya.
Tony, Boris, Denny, ada kabar?
Gak ada kabar.
Dihabisin sama bos bubun.
Maksudnya dihabisin itu apa?
Cuma karena berebut kekuasaan di terminal.
Bos Bubun berani ngebunuh.
Tony Boris Denny ke mana?
Gak bisa dihubungi.
Iya ya. Es teh manis.
Thank you.
Thank you.

Mau nganter makaroni.
Iya, mau dikasihin ke istri.
Mau saya suruh goreng di rumah mertua aja.
Biar nggak modal gas sama minyak goreng.
Dua hari ini Tony, Boris, sama Denny ada yang hubungi kamu?
Mereka udah 2 hari gak muncul di terminal.
Gak ada di rumahnya.
Terus gak bisa dikontak juga.
Kan tadi saya udah bilang.
Udah 2 hari mereka akan muncul di terminal.
Gak ada di rumahnya.
Terus gak bisa dikontak juga.
Saya nggak tahu.
Udah lama gak ada yang ngontak saya.
Oke, terima kasih.
cara situ tadi
harusnya dalam hidup
Aku
terdengar pakai kitty beg
jangan terterobos ini
Mau dihitung dulu?
Besok kalian tetap tugas di pasar.
Kalau yang bertiga datang lagi?
Besok kalian tugas di pasar.
Gak jadi balik ke terminal.
Sampai kalian bisa balik lagi ke terminal.